Ajang pencarian talenta basket tanah air kembali digelar.
Sebanyak 49 atlet rookie basketball unjuk gigi pada Indonesian Basketball League Rookie Combine 2019.
Penjaringan talenta basket IBL Rookie Combine 2021 digelar di lapangan Aim High, Tangerang, Banten sejak pagi hingga Jumat sore.
Setidaknya 49 atlet basket berpartisipasi mengikuti pelatihan, mulai dari pengembangan mental dan fisik, serta latih tanding jelang bergabung dengan klub profesional.
Sejumlah nama jebolan IBL menjadi pelatih dari peserta Rookie Combine 2021 seperti Yayan Ekayana dan Ali Budimansyah.
Ajang ini kembali digelar di lapangan setelah tahun lalu hanya digelar secara virtual akibat pandemi.
Direktur Utama Indonesian Basketball League Yunas Miradiarsyah memastikan.
Seluruh peserta dan official Rookie Combine bebas dari COVID-19 dan dilakukan pengecekan secara berkala.
Menyiapkan wadahnya, mengumpulkan pemainnya, kemudian nanti pemainnya akan dipilih langsung oleh klub.
Nah, kriterianya pasti ya seperti hari ini kita lihat ada development individualnya, ada mindset developmentnya.
Kemudian gamenya juga hari ini kita bisa lihat sangat menarik ya.
Bahwa pemain-pemain muda ini gamenya sudah sangat menarik untuk disaksikan.
Tinggal ketika nanti bergabung dengan klub profesional, pastikan levelnya akan lebih meningkat lagi.